Selamat siang, Kepolisian Resor Kota Banda Aceh.
Pada Jumat malam menggelar razia kendaraan dalam upaya memburu narapidana yang kabur dari Lapas Kelas 2A Banda Aceh.
Razia dilakukan guna mencegah mereka keluar dari area Kota Banda Aceh.
Puluhan personel Polresta Banda Aceh dikerahkan untuk memburu narapidana yang melarikan diri dari LP kelas 2A Banda Aceh di Lambaro.
Upaya perburuan dilakukan dengan menggelar razia kendaraan bermotor.
Seluruh pengendara kendaraan khususnya roda 4 diberhentikan dan penumpangnya diperiksa.
Razia ini digelar di Jalan Soekarno-Hatta yang merupakan salah satu pintu keluar masuk Kota Banda Aceh.
Dari perburuan yang digelar sejak Kamis hingga Jumat malam, total sebanyak 34 dari 113 narapidana yang kabur berhasil ditangkap kembali.
Para sipir juga terus melakukan penyisiran ke lokasi-lokasi yang berdekatan dengan lapas untuk memastikan tidak adanya napi yang masih bersembunyi di kawasan itu.
Sampai saat ini.
Yang sudah tertangkap 34 orang dari 113 yang masih lari ya, dari 113 ya, berarti mungkin berapa tuh? 80.
Tapi pihak Polri masih terus memburu ya.
Kita sudah menyebar data, ya, foto dan domisili. Tapi tentu pelarian ini kan barangkali bisa ke mana-mana ya, bersembunyi.
Jadi ya kita serahkan kepada pihak kepolisian untuk mencari karena jajaran kepolisian ada.
Di Polsek, ada di mana-mana.
Dan itu sudah Polda sudah perintahkan untuk terus memburu.
Dirjen Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM di Jakarta menyebut.
Napi yang melarikan diri terlebih dahulu membuat keributan di sekitar area masjid.
Menurut Dirjen Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM Sri Puguh Budi Utami,
Sejumlah napi membuat keributan pada waktu pelaksanaan sholat maghrib berjamaah yang diikuti 300 narapidana pada Kamis malam.
Petugas yang berjumlah 10 orang tak mampu mengendalikan situasi dan justru terluka terkena siraman air cabai.
Napi yang berada di sekitar masjid menjebol pintu dan jendela menggunakan barbel.
Menurut Utami, keributan di Lapas Banda Aceh yang terjadi kedua kalinya pada tahun ini.
Bukan karena masalah penjara melebihi kapasitas.
Ada 300 warga binaan yang menjalankan sholat di masjid.
Ini sebenarnya kebijakan yang diberikan oleh Kepala Lapas atas permohonan dari berbagai pihak.
Bahwa untuk sholat maghrib berkenan untuk diberikan kesempatan untuk sholat berjamaah.
Ternyata ada yang ribut dan dimanfaatkan untuk melakukan perlawanan kepada pegawai.
Menyebabkan beberapa pintu jendela jebol, dijebol oleh mereka.
Sebagian dari mereka melarikan diri.
Lapas Lambaro kapasitasnya adalah 800 orang.
Dan pada saat kejadian isinya 726 orang.
Sehingga masih dalam batas kapasitasnya masih sangat, masih ada memungkinkan untuk bukan overisi.
Upaya perburuan ini akan terus dilakukan hingga seluruh napi yang kabur.
Seperti juga kita ketahui bahwa di Kabupaten Aceh Utara juga dilakukan razia.
Walaupun memang ini razia rutin, tapi tetap dalam kaitannya dengan pengejaran para napi yang kabur ini.
Sementara secara umum kondisi di sekitar lapas ya memang sudah kondusif.
Walaupun keamanan terlihat memang diperketat begitu.
Yang menarik juga bahwa lokasi-lokasi.
Yang menjadi tempat penangkapan kembali para napi yang kabur ini ternyata memang cukup jauh.
Jadi tidak hanya ditangkap di sekitar areal lapas, tidak hanya di Banda Aceh.
Juga ada yang ditangkap kita ketahui di Kota Langsa yang memiliki jarak yang cukup jauh dengan Banda Aceh.
Yaitu butuh sekitar 8 jam, sekitar 400 km begitu.
Jadi tidak hanya di Langsa, juga ada yang ditangkap di Lhokseumawe yang juga memiliki jarak yang cukup jauh dari Banda Aceh.
Artinya bahwa para napi yang kabur ini telah memiliki kesempatan untuk melarikan diri yang begitu jauh dari lokasi begitu.
Dan juga bahwa mereka pada umumnya dari yang sudah tertangkap menuju ke arah timur Banda Aceh.
Artinya mereka melewati kemungkinan besar melewati jalan lintas Medan Banda Aceh.
Yaitu melewati Kabupaten Pidi, Kabupaten Pidijaya, Bireuen, hingga Lhokseumawe, dan kemudian Langsa.
Yang kita ketahui.
Semakin mendekati arah ke Kota Medan di Provinsi Sumatera Utara.
Saya ingin mengkonfirmasi, berarti artinya dari 36 orang yang ditangkap, semuanya masih ditangkap di wilayah Aceh?
Iya, sejauh ini memang ke-36 yang ditangkap ini berdasarkan informasi yang kita himpun di sini.
Memang ditangkap di wilayah Provinsi Aceh, walaupun di luar Kota Banda Aceh, artinya di kabupaten-kabupaten lainnya.
Di Provinsi Aceh begitu.
Baik, bagaimana dengan kerjasama antar wilayah kepolisian?
Tadi Anda mengatakan bahwa kita tahu Aceh Timur Langsa memang hanya beberapa jam saja.
Jaraknya dari perbatasan menuju Sumatera Utara, tepatnya Kota Medan.
Apakah ada kerjasama dari pihak kepolisian Aceh dengan pihak kepolisian Sumatera Utara?
Untuk memburu sejumlah napi yang masih kabur hingga saat ini?
Ya, secara umum memang dalam penjelasan Kapolda Aceh.
Pada Jumat kemarin memang mengatakan Polda Aceh melakukan koordinasi dengan semua pihak.
Termasuk dengan seluruh Polres dan hingga Polsek yang ada di Aceh.
Dan bahkan juga dengan pihak kepolisian di luar Provinsi Aceh, artinya yang paling dekat yaitu Sumatera Utara.
Nah, saya juga ingin menceritakan bahwa dari kasus ini.
Dari pemeriksaan awal para napi yang kemudian berhasil ditangkap kembali.
Sudah ditemukan enam provokator, enam orang yang disebut provokator yang kemudian memicu pelarian massal ini.
Nah, dari keenam orang ini ada 4 di antaranya merupakan kasus narkoba.
Dan dua lainnya merupakan kasus pembunuhan.
Jadi pihak kepolisian Aceh juga memastikan bahwa tindakan tegas akan diambil terhadap enam napi.
Yang diduga menjadi provokator ini.
Kemudian satu orang dari enam napi.
Yang diduga provokator ini berhasil ditangkap kembali tadi malam pada sekitar pukul 9 malam atau pukul 21.
Oke, baik. Singkat saja terakhir Anda mengatakan tadi situasi di lapas sudah mulai kondusif.
Apakah perbaikan fasilitas yang sebelumnya rusak sudah mulai dikerjakan?
Ya, terkait kerusakan sejumlah penunjang pengaman lapas memang langsung diperbaiki pada hari.
Artinya kerusuhannya pada Kamis malam.
Langsung diperbaiki pada Jumat pagi.
Yang langsung juga ditinjau oleh Kapolda Aceh proses perbaikannya begitu.
Baik, Ibnu Hajar langsung dari Banda Aceh, Provinsi Aceh.
Terima kasih informasi Anda siang ini.